Demi menyelamatkan kehidupan partai dan demi kepentingan bangsa dan negara.
Dengan ini Dewan Pakar menyampaikan hal-hal sebagai berikut.
Satu, meminta kepada KPK agar bersikap adil dan tidak tebang pilih dalam melakukan penegakan hukum.
Kasus ektp kepada semua pihak yang diduga terlibat dalam kasus tersebut secara menyeluruh.
Dengan tidak hanya terfokus pada kader-kader Partai Golkar saja.
Kedua, mengusulkan kepada DPP Partai Golongan Karya agar agenda Munaslub bersifat tunggal.
Dan menetapkan Ketua Umum DPP Partai Golongan Karya.
Ketiga, mendukung atau menyetujui usulan Ketua Umum DPP Partai Golongan Karya.
Sampai saat sekarang Pak, masih tetap Pak Setya Novanto.
Mendukung dan menyetujui usulan Ketua Umum DPP Partai Golongan Karya yang telah menunjuk.
Saudara Idrus Marham sebagai pelaksana tugas Ketua Umum dengan tugas melaksanakan.
Kegiatan DPP Partai Golongan Karya sehari-hari.
Dan khususnya guna mempersiapkan diri, mempersiapkan dan menyelenggarakan.
Mempersiapkan dan menyelenggarakan Munaslub Partai Golkar sesegera mungkin. Waktunya kami serahkan kepada DPP Partai Golkar dan juga secara keseluruhan usulan ini adalah memang kewajiban kewenangan.
Dewan Pakar untuk menyampaikan pemikiran, pertimbangan kepada DPP. Tapi putusan tetap di tangan DPP Partai Golongan Karya. Demikian pula pelaksanaan. Oleh karena Saudara Idrus Marham yang sebagai
Kami usulkan untuk dipilih oleh DPP Partai Golkar yang kami usulkan.
Diusulkan sebagai berikut.
Satu, Saudara Agus Gumiwang Kartasasmita.
Dua, Saudara Lampert Sinaga.
Ketiga, Saudara Sarmuji.
Karena sudah diangkat.
Sekjennya ke ketua PRT, PRT ketua umum, maka kekosongan diisi oleh kami usulkan tiga nama.
Tapi itu semua dikembalikan kepada DPP Partai Golongan Karya.
Keempat, Dewan Pakar sedang mempersiapkan secepatnya suatu usulan.
Tata cara pemilihan ketua umum yang baru.
Yang pada intinya dapat mencegah terjadinya money politics yang bersifat transaksional.
Dalam rangka pemilihan ketua umum atau ketua-ketua partai di tingkat provinsi.
Mudah-mudahan usulan ini nanti diterima.
Dan sekali lagi bahwa Dewan Pakar memandang Munaslub ini adalah merupakan suatu langkah besar.
Untuk sekaligus secara menyeluruh memperbaiki, menyeluruh, membangun kembali jati diri Partai Golongan Karya.
Ya tentu diharapkan lebih baik dari yang selama ini.
Termasuk dalam tata cara pemilihan ketua umum.
Karena disebutkan diharapkan untuk bisa mencegah terjadinya money politik.
Dengan demikian maka diharapkan pemilihan itu berdasarkan pada hal-hal yang objektif.
Yang menekankan kepada kompetensi.
Dan tentu semua.
Tidak terlepas daripada prestasi, dedikasi, loyalitasnya, dan tidak tercela.
Jakarta, 20 November, Dewan Pakar DPP Partai Golongan Karya.
Ketua Agung Laksono, Sekretaris Dr. Ganjar Lasuri. Demikian.
Saudara-saudara sekalian.
Keputusan atau kesimpulan dari rapat pleno ke-15 Dewan Pakar yang akan kami sampaikan ke DPP saat ini juga.
Silakan. Kalau tidak ada, saya tutup.
Jadi untuk menunjuk PLT dulu baru nanti pergantian ketua umum, seperti itu mekanismenya ya, atau seperti apa?
Mekanisme yang ada di ADART Golkar.
Penggantian mekanisme ketua umum itu harus melalui musyawarah nasional.
Jadi di sini kami mengusulkan PLT supaya kegiatan operasional sehari-hari, kegiatan partai tidak stagnan.
Ketua Umum sedang menghadapi urusan hukum dan ditahan oleh KPK.
Sehingga untuk bisa melancarkan tugas sehari-hari, Pak Novanto sudah menunjuk, sudah mengusulkan Saudara Idrus Marham sebagai PLT.
Dan kami menyetujui terhadap usulan tersebut.
Jadi bukan kami yang ambil inisiatif, tapi atas merespon.
Jadi.
Nanti tugas dari PLT adalah menjalankan kegiatan sehari-hari termasuk.
Menyiapkan Munaslub.
Pak, nama yang diusulkan oleh Dewan Pakar untuk Ketua DPR yang baru, kemudian juga Ketua Umum nanti saat Munaslub ini kira-kira siapa, Pak? Kami belum bicara soal.
Baru bicara soal.

Pak, saya Gunawan dari Jawa Pos, Pak. Ya. Ini.
Kalau boleh tahu alasannya untuk mengusulkan Saudara Idrus Marham itu alasannya apa, Pak?
Dan kemudian ini kan kalau nggak salah.
Dalam ADART itu bukan kepada sekjen, Pak ya.
Pada keuangannya, itu bagaimana, Pak?
Itu semua nanti putusannya ini baru sifatnya dipandang sebagai usulan.
Meskipun yang muncul adalah ketua umum.
Dan kami merespon terhadap usulan itu mendukung.
Tapi putusannya tergantung dari besok di sidang pleno.
Putusan tetap sidang pleno.
Menurut Dewan Pakar, kenapa Dewan Pakar lebih merekomendasikan Pak Idrus Marham sebagai sekjen ketimbang Pak Nurdin Halid sebagai ketua harian? Ya, itu pandangan kami karena Pak Nurdin Halid selama ini kan fokus ke Sulawesi Selatan.
Calon gubernur. Pak, mungkin ada sedikit penyimpangannya nih, Pak. Ketua umum. Enggak apa-apa penyimpangan. Apa sih cerita?
Ada kriteria dari Dewan Pakar untuk ketua umum atau bukan? Ya kan sudah dalam anggaran dasar anggota.
Ya, nanti di dalam kesempatan itu.

Baru menunjuk siapa yang

Datang ke DPP Golkar, ada yang kita undang.
Ada yang menampung, ada.
Mengakomodir dan menindak.
Cuti jelas. Gitu loh.
Ini soal yang sebetulnya kecil.
semakin kalau sudah sederhana
ada yang menampung ada yang mengakomodir dan melalui dan lanjut di aspirasi
Ya. Apakah aktif di DPR atau tidak? Tidak. Ini kan.
Sekarang Saudara Idrus Marham PRT.
Bukan anggota DPR.
Calon ketua umum, Pak, kriterianya apa?
Tidak ada ketentuan harus ketua DPR harus menteri.
Tidak ada, yang penting ada kriteria yang berdasarkan anggaran dasar kita, terutama prestasi.
Prestasinya, dedikasinya selama ini kepada partai, dan tidak tercela secara moral.
Berarti ketua umum nantinya tidak harus mendukung Pak Jokowi sebagai keputusan Demokrat?
Sebetulnya kami tidak membicarakan itu.
Tapi kami semua berpandangan tidak akan merubah apa yang sudah diputuskan sebelumnya.
Kami juga meminta kepada DPP yang akan datang hasil Munaslub untuk tidak merubah sikap.
Munaslup dipastikan tidak.
Ya, kami meminta seperti itu.
Pada Tempo, tadi Bapak bilang.
Iyo. Itu dari ketua Pak Setya Novanto.
Kapan Pak Setya Novanto ini mengusulkan nama Pak Idrus Marham dan
Kapan, Pak? Apakah pas

Idrus Marham datang ke rumah saya melaporkan bahwa dia sudah ditunjuk.
Oleh Pak Novanto.
Dengan Pak Yahya Zaini.
Kami setuju terhadap Pak Novanto.
Usulan tersebut khususnya kepada Ketua PLT.
Yaitu Pak Idrus Marham.
Karena pengalaman dan pengetahuan teknis sehari-hari.
Makanya dia ngelotok gitu.
Untuk PLT Sekjen kami usulkan bukan saudara Jai Denny.
Karena beliau lebih difokuskan pada masalah kegiatan persiapan rekrutmen anggota DPR, DPRD, provinsi, kabupaten kota.
Lebih luas tugasnya.
Jadi saya minta supaya fokus ke sana.
Oleh karena itu kami usulkan.
Adalah Saudara Agus Gumiwang.
Dan Saudara Sarmuji yang juga ketiga-tiganya punya kualifikasi yang pas.
Serahkan kepada DPP.
Pak, saat Pak Idrus ketemu Bapak, dia menunjukkan surat yang ditempel Pak Novanto sendiri apa hanya?
Saya dalam positive thinking saya percaya.
nanti sudara saya faham dari masa depan
Baru satu.
Bohongin saya. Kok berani bohongin saya? Bahaya kalau.
Menyorongkan Pak Idrus Marham.
Itu artinya suara Pak Novanto masih sepertinya dipertimbangkan sekali dengan Partai Golkar.
jadi sikap dari pak pertai bokar sendiri seperti apa melihat
tunggu tunggu tunggu
Sikap dari Partai Golkar sendiri seperti apa melihat ketua umum Coba, tolong.

Ini masih sangat berpengaruh di Partai Golkar. Dengan dia menyodorkan Idrus Marham menjadi PLT ketua, kemudian.
Itu artinya sebenarnya bagaimana sikap dari
Golkar terkait dengan Setya Novanto yang memang sudah jelas menjadi tersangka kasus korupsi begitu, bagaimana sebenarnya sikapnya? Apakah memang suara beliau ini ternyata masih didengar oleh Partai Golkar atau perlindungan hukum bisa dipercaya? Ya, baik. Terima kasih. Terima kasih. Yes.
Dengan tentu diawali bahwa kami menjunjung tinggi asas praduga tak bersalah.
Kedua, sampai hari ini Ketua Umum DPP Partai Golkar tetap Pak Setya Novanto.
Belum ada penggantian. Dan yang bersangkutan anggotanya ini. Ya, masih tetap Pak Setya Novanto.
Jadi dalam posisi itu sebagai mandataris dari Munaslub, ya kami harus hargai.
Tapi meskipun demikian, ini akan.
Besok.
Dalam pleno.
Bisa diterima, bisa sebagian diterima, bisa ditolak seluruhnya.
Saya kira wajar lah betul-betul.
Lahan dan dari lahan.
Dari kami saja dipertimbangkan.
Apalagi bahan dari ketua umum.
Tentu akan lebih dipertimbangkan.
Pak Agung.
Dari cnnindonesia.com. Izin tadi kan Pak Agung menyampaikan bahwa Pak Idrus datang ke Pak Agung tadi pagi.
Menyampaikan hasil komunikasinya dengan Pak Novanto.
Nah, kalau boleh tahu itu Pak Idrus menyampaikan tidak bahwa
Dia kapan berkomunikasi dengan Pak Novanto?
Karena mengingat Pak Ahok sendiri kan beberapa hari terakhir ini dalam proses hukum di KPK.
Secara detail tidak, tapi ketika dia masih bisa berkomunikasi.
Hari-hari sebelum ini.
Belum bisa ditahan.
Hari-hari yang masih bisa memungkinkan dia lakukan.
Minggu yang lalu.
Dan saya kira, saya percaya itu terjadi.
Tapi saya memang tidak minta suratnya.
Dan saya yakin bahwa beliau benar diberi mandat atau ditunjuk sebagai.
PLT Ketua Umum. Artinya sebelum ada proses hukum di KPK, sebelum beliau Pak Novanto ditahan itu sudah ada penunjukan dari Pak Novanto ke Pak Idrus sebagai PLT.
Ya, rupanya seperti itu.
Mungkin bersiap-siap antisipatif kan boleh-boleh aja.
Ya, tidak berharap bingung nanti.
Antisipasi supaya tidak akan berjaga-jaga.
Itu saya kira sebuah langkah yang cukup.
Pak, poin yang pertama adalah meminta KPK agar adil dan tidak tebang pilih dalam penegakan kasus KTP elektronik.
Dewan Pakar melihat ada indikasi KPK tebang pilih dan tidak adil dalam.
Ya rasanya dengar teman-teman kami.
I think what
Kalau dari daftarnya yang menerima dan sebagainya macam-macam.
Ya, saya minta supaya jangan kita kami-kami aja. Itu aja.
Tapi punya makna gitu, punya arti.
Masalah saya kok bolak-balik.
Kader Partai Golkar.
Pak, ini pertanyaannya Pak Idrus datang ke Pak Agung untuk memberitahu bahwa dia sudah ditunjuk sebagai PLT Ketua Umum atau meminta dukungan, Pak? Sama juga sebagai Kau yang kencang kali. Biasa dia.
kamu mau minta pertanyaan apa
Kalau lagi pusing-pusing gitu.
ya saya ingin mencari
biasa biasanya ketemu saya
Konsultasi. Ingin maju sebagai ketua umum. Ya.
Kalau kemudian sekaligus dia minta dukungan ya sudah nggak ada masalah.
Tapi dia sering komunikasi, Pak ini masalah gini.

Tentu adalah pakar, saya bawa ke sini. Pak Agung, jika besok rapat pleno tidak mau mendampingi usulan ini seperti apa?
Keputusan mutlak itu.
DPP Golkar, artinya rapat pleno.
BPPGOM itu bukan Tomo saja, Sekjen saja.
Itu komplotan namanya.
Tapi secara kolegial, kolektif kolegial, yaitu di dalam pleno.
Oleh DPR tidak paripurna DPR.
Begitu juga di DPP kita pleno.
Bisa diterima seluruhnya, bisa diterima sebagian, bisa ditolak seluruhnya.
Itu kewenangan.
Jadi kalau ditolak seluruhnya nggak masalah gitu ya?
Tidak ada yang salah.
Yang diusulkan kader Golkar, kecuali kader partai.
Termasuk pembahasan.
Tidak, saya tidak tahu. Itu kewenangan DPP.
Kami hanya mempersiapkan sekarang tata cara sistem pemilihan yang.
Betul-betul bisa mencegah money politik.
Tapi betul-betul kompetensi.
Dilihat dan sebagainya. Kalau Pak Idrus sekaligus ingin mencalonkan menjadi ketum, kalau misalkan ini diterima, Dewan Pakar tetap akan Oh, nanti di.
Di sidang.
Nah, itu soal lain lagi.
Kalau soal dukung lain lagi.
Sekarang kita bicara ini dulu.
Kalau untuk itu nanti tunggu Munas.
Apakah akhir Desember?
Kita harapkan akhir Desember.
Tapi sekali lagi kami di sini semua sepakat tidak menetapkan pelakunya.
Semua dikembalikan kepada DPP.
Melihat pada urgensinya.
Melihat pada proses hukum yang ada.
Dan pertimbangan-pertimbangan lain supaya dijadikan pertimbangan.
Tidak boleh gerasa gerusu.
Dan kami tentu berharap akhir.
Ini, Bu. Iya, itu kenapa Dewan Pakar melihat bahwa PLT harus menyelenggarakan Munaslub, toh kasusnya Pak Novanto ini kan belum inkrah, belum ada kekuatan hukum tetap, bahkan belum masuk persidangan. Memang perlu diganti ketua umum atau seperti apa Dewan Pakar melihatnya? Ya, itu.
Pandangan kami, tapi semua.
belum ada kekuatan
belum masuk persidangan
memang perlu diberikan kekuatan
Demikian juga waktunya.
Serahkan.
Sepenuhnya kapan yang pas.
Undang-undang. Jadi
Bisa dipaksakan harus.

Untuk menyelesaikan persoalan-persoalan yang kami hadapi.
Ini jalan terbaik.
Kami ingin ini sebagai momentum.
Untuk memperbaiki Partai Golkar.
Orang yang memilih.
Yang benar, clear, yang bersih.
Yang tidak bermasalah.
Yang tergambarkan seperti tadi.
Saya kira cukup ya.